Di Kecamatan Sibolangit. Lokasi ini merupakan titik awal para korban terbawa arus air.
Dan Anda bisa melihat bagaimana kondisi lokasi wisata ini saat ini setelah banjir bandang melanda kawasan ini.
Lokasi ini juga menjadi titik awal pencarian salah satu tim SAR yang menelusuri arus sungai untuk melihat apakah masih ada korban yang tersisa di sekitar lokasi ini.
Hingga Selasa pagi, tim SAR gabungan telah menemukan dan memindahkan 16 jenazah korban banjir bandang di Kecamatan Sibolangit ini.
Bukan hanya soal pencarian, peristiwa banjir bandang ini juga menyisakan dua catatan penting.
Yang pertama adalah bagaimana pemerintah daerah, dalam hal ini pemerintah Kabupaten Deli Serdang.
Dan juga kelompok sadar wisata warga sekitar bisa mengelola kawasan ini lebih baik ke depannya.
Sehingga keselamatan dari para pengunjung dapat terjamin dan juga mereka bisa dilengkapi dengan asuransi kecelakaan apabila kecelakaan dan peristiwa yang tidak diinginkan terjadi.
Yang kedua adalah bagaimana pemerintah kabupaten, khususnya kabupaten-kabupaten di sekitar kawasan ini bisa menjaga hutan dan lahan di sekitar sini agar tidak mengalami penggundulan.
Karena hutan menjadi salah satu area penangkal apabila intensitas.
Yan Prabudi, Deli Serdang.